Ini ada sejumlah kendaraan yang kedapatan masuk ke jalan tol dalam kota tanpa melalui gardu tol.
Dan melakukannya dengan cara mundur secara bersama-sama.
Aksi ini pun menjadi viral di media sosial.
Belum lama ini viral di media sosial soal perilaku pengendara roda 4 yang tidak patut untuk ditiru.
Sejumlah kendaraan tertangkap kamera video amatir tengah berupaya masuk ke jalan tol dalam kota di Jakarta.
Tidak melalui gardu tol yang tersedia di sejumlah titik.
Yang lebih parahnya lagi, para pengendara tidak taat hukum ini masuk melalui jalan yang seharusnya menjadi pintu keluar kendaraan dari jalur tol.
Dengan cara memundurkan kendaraan.
Tentu aksi ini sangat berbahaya serta mengganggu pengemudi lain dan arus lalu lintas di lokasi tersebut.
Terlihat sejumlah kendaraan lain dan bus Transjakarta terhalang ketika akan melintas karena aksi dari para pelanggar tersebut.
Video ini pertama kali diunggah ke media sosial.
Dari akun Instagram @ivanhermawan pada 4 Januari 2018 lalu.
Sejumlah warganet pun mengomentari perilaku mengemudi yang buruk tersebut.
Diketahui, lokasi aksi para pelanggar lalu lintas ini terjadi di pintu keluar tol dalam kota, kawasan Jalan S. Parman, Slipi Jaya, Jakarta Barat.
Saat tim liputan CNN Indonesia mendatangi lokasi kejadian, lokasi sudah dijaga oleh aparat kepolisian dari Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Menanggapi hal ini, Kasubdit Pembinaan dan Penegakan Hukum Ditlantas Polda Metro Jaya,
AKBP Budianto menyebut perilaku para pengendara sebagai tindakan pelanggaran yang membahayakan dan akan dikenai sanksi.
Jadi apa yang dilakukan, yang sudah terjadi, yang terviralkan itu, ya emang melanggar.
Melanggar daripada Undang-Undang Nomor 22 2009 tentang lalu lintas dan angkutan jalan.
Kemudian dengan adanya kejadian tersebut, kita sudah upaya-upaya koordinasi dengan BPTJ.
Kemudian di chevron tersebut sudah kita pasang juga, pasang barir yang.
Cukup panjang di zebra tersebut, sehingga untuk mencegah mereka untuk masuk di jalan tol yang tidak sesuai dengan peruntukannya.
Jasa Marga selaku penyedia jasa tol juga turut menyayangkan aksi tersebut.
Saat ini pihak Jasa Marga melakukan pengawasan lebih ketat di pintu keluar jalan tol dan menambah pembatas di pintu keluar tersebut.
Tapi salah gitu ya, masuk jalan tol bukan lewat pintu keluar. Masuk.
Masuk jalan tol tidak lewat akses keluar, masuk dan harus membayar.
Jadi itu mungkin pertama mungkin tidak ingin membayar.
Kemudian yang kedua ingin mudahnya saja ya, di arteri mungkin padat dia masuk ke jalan tol tapi dengan cara yang salah.
Exit tol Slipi Jaya sudah diberi pembatas jalan temporer.
Namun, bukan tak mungkin masih ada pengendara yang berupaya melakukan hal yang sama.
Terbukti, setelah aparat kepolisian yang sebelumnya berjaga meninggalkan lokasi,
Sebuah mobil pick up nampak berjalan mundur untuk masuk ke dalam tol dalam kota.
Semoga pihak kepolisian bisa segera menindak tegas.
seterusnya polis dihubungkan untuk berjalan ke antara kursi lalu lintas
Dan aksi-aksi tersebut tidak untuk dicontoh ya, karena sangat mengganggu ketertiban umum.
Mulailah dari diri sendiri untuk mentaati peraturan lalu lintas demi keamanan dan kenyamanan bersama.